Kita pergi dari sini sekarang ya.
Tepat dugaan gua.
Kamu mau Doni selamat?
Aku tahu tempatnya.
Temui aku di alamat ini.
Ternyata emang benar.
Dia yang menculik Doni.
Alamatnya benar di sini.
gak ada kunci
Tan.
Masih hidup.
Aku harus bawa dia ke rumah sakit.
Semoga aja Tanti selamat.
Karena dia adalah kunci di mana aku bisa menemukan Doni.
Apa yang terjadi, Bu?
Kenapa ibu mencoba bunuh diri?
Dia suami saya, Pak.
Tapi tega membunuh saya.
Tanti, denger ya.
Aku udah capek-capek bawa kamu ke sini.
Terus kenapa sekarang kamu ngomong kayak gitu?
Kamu bawa aku ke sini supaya kamu kehilangan jejak, kan?
Supaya orang-orang nggak tahu kalau kamu ingin ngebunuh aku, kan?
Kau bisa diem gak?
Ini ada orang ingin menyelakai pasien.
Dia fitnah, Dok. Saya nggak pernah melakukan itu.
Tangkap dia, Pak.
Dia suami yang jahat. Bawa dia ke kantor polisi.
Dengerin saya dulu, dengerin saya dulu.
Orang ini menghubungi saya.
Dia kasih alamat lengkap rumah dia.
Pas saya datang ke sana kondisi dia udah seperti ini, Dok.
Dok, dia bohong.
Sampai saya harus seperti ini.
Bawa dia, Pak. Ikut kami ke kantor polisi.
Aku bener-bener gak nyangka kamu tega ngelakuin kayak gini.
Udah ikut, Pak. Diam.
Aku terpaksa ngelakuin ini.
Karena aku gak mau kamu semakin dekat dengan Riri.
Pak, tolong lepasin saya, Pak. Saya harus mencari anak saya, Pak.
Selamat malam, Bu Iren.
Ya, selamat malam.
Kami dari kantor polisi.
Kami ingin memberitahukan bahwa putra ibu yang bernama Haris.
Atas tuduhan percobaan pembunuhan terhadap istrinya, Tanti.
Nggak mungkin, Pak. Ini pasti ada kesalahan.
Gak mungkin anak saya membunuh.
Kami sedang mengumpulkan bukti dan saksi saksi.
Kalau saudara Haris terbukti tidak bersalah, akan kami bebaskan.
Terima kasih, Bu.
Apa? Haris masuk penjara?
Puas kamu sekarang? Udah puas hancurin hidup aku.
kamu denger sebelum ada kamu

Sebelum ada kamu. Keluarga kami itu baik-baik, kompak.

Baru sejak ada kamu masuk ke dalam kehidupan kita.
Semua jadi berantakan.
Tapi ini bukan kehendakku.
Aku juga gak mau keluarga mama berantakan.
Kamu itu betul-betul perempuan pembawa sial.
Semakin hari dadaku semakin sakit.
Apa itu tandanya aku akan mati sebentar lagi?
Ya ampun Doni, badan kamu panas banget.
Aku antar kamu ke dokter ya.
Kita ke dokter sekarang.
Kita ke dokter sekarang ya.
Biar kami periksa dulu.
Sebentar, sini saya periksa ya.
Maaf Pak, keponakan Bapak harus dirawat inap.
Apa ada masalah?
Enggak, dok, silahkan kalau mau dirawatin nggak apa-apa.
yang penting dia sungguh
Coba aja ya kalau misalkan Riri belum married.
Terus belum punya anak juga.
Pasti Riri prakteknya bareng sama kita di rumah sakit ini.
Pasti seru banget ya kalau kita bertiga.
Tapi udahlah, gak usah berandai-andai.
Gue gak salah lihat.
Itu kan Andi.
Iya beneran itu Andi.
Kan kemarin dia nyariin Andi kan soalnya kan.
Katanya Andi kabur dari rumah.
Iya, dia juga nelfon gue, katanya dia udah nyari-nyari Andi tapi gak ketemu.
Bayi anak siapa ya?
Andi di rumah sakit.
Dia ada di tempat praktek gue.
Lo tau kan alamatnya?
Tahu, tahu, tapi dia kenapa?
Jantungnya kambuh ya?
Kayaknya bukan Andi Derry yang sakit.
Tapi anak kecil.
Ada apa, Ri?
Ma, Andin di rumah sakit bersama seorang bayi. Aku yakin itu Doni, Mam.
Ri, kita harus ke sana loh, Ri.
Sebelum nanti Andi pergi.
Kenapa gue ngerasa dia yang mata-matain gue ya?
Kayak situasinya udah gak aman nih.
Kamu udah mendingan ya, Dunia.
Kita pergi dari sini sekarang ya.
Tepat dugaan gua.